Makasih, Bos.
Status kamu masih job training.
Kamu jadi pendamping Ija.
Maksudnya partner, bos?
Pakai istilah yang terakhir aja, Bos.
Kamu masih job training.
Udah berani-beraninya ngatur saya.
Mau saya sebut partner atau pendamping itu terserah saya.
Kalau mau saya sebut.
Papi mau tahu Kinanti ke mana aja sama siapa aja.
Papi juga mau tahu urusan Kinanti dengan Adit.
Kinanti sama Adit pacaran.
Sampai saat ini pun kita masih pacaran.
Terus Adit punya rencana ngajakin Kinanti nikah.
Tapi kayaknya orang tuanya nggak setuju kalau anaknya pacaran.
KTP siapa, Kang?
Siapanya Akang, saudara?
Dapat dari tukang copet yang pernah saya tangkep.
Terus saya hajar.
Copet yang dulu pernah ngambil HP anak Kang Mus.
Kemarin ketemu sama saya lagi operasi.
Terus saya minta hasil operasiannya.
Sama kartu ATM.
Mau akang kembaliin?
Pasti dia udah anggap dompetnya hilang.
Nggak usah dikembaliin juga nggak apa-apa, Kang.
Papi bukan preman.
Orang-orang aja nyebut.
Papi itu preman.
Terus kalau papi bukan preman, apa?
Papi bantu orang lain.
Untuk bisa usaha di terminal.
Dia adalah pelaksana lapangan.
Kenapa Papi nggak nyuruh Kang Mus ngurus semua itu aja?
Kamu masih tanggung jawab papi.
Kepada seorang laki-laki.
Aku gak bisa pergi.
Nggak ada uang.
Semua ada di dompetku yang hilang.
Kartu aku ada di dompetku yang hilang.
Saya datang ke sini bukan mau ngelamar kamu.
Gak usah takut.
Saya mau nganterin ini.
Ini dompet kamu kan?
Isinya nggak ada yang saya ambil.
Kalau ini beneran dompet saya.
Benar itu dompet kamu?
Bisa dikasihin ke Om.
Silahkan masuk, Om.
Saya mau pamit aja.
Kamu sekarang sudah tidak jomblo lagi.
Sekarang ada si Jupri di samping kamu.
Kamu sudah punya pasangan.
Sudah punya partner.
Pakai istri yang terakhir aja.
Sudah punya partner.
Sudah punya pasangan.
Permintaan kamu saya kabulkan.
Status kamu masih job training.
Kamu jadi pendamping Ujang.
Maksudnya partner, bos?
Pakai istilah yang terakhir aja, Bos.
Kamu masih job training.
Udah berani-beraninya ngatur saya.
Mau saya sebut partner atau pendamping itu terserah saya.
Kalau mau saya sebut pagar bagus juga itu terserah saya.
Urusan semua warga yang gak mau ngejual tanah dan rumahnya.

Hari ini semua harus sudah beres.
Kalau saya, Bos?
Kenapa kamu marah?
Satu persatu ada gilirannya.
Backup dik dik.
Jangan terpancing main keras.
Nanti ada waktunya.
Saya juga siap, Bos.
saya juga siap bos
saya juga siap bos
Saya baru sampai Murad.
Belum bicara sama kamu.
Saya sama Murad biasanya satu paket, Bos.
Lagi di jalan, Kang.
Nggak ke pasar?
Udah dari pagi, Kang.
Cuma barusan ada urusan sebentar.
Kasih tahu anak buah kamu yang ada di sana.
Si Amin barusan ngasih tahu.
Imas mau ke pasar.
Jangan sampai ada yang ganggu.
Apalagi nyolek dia.
Imas mau belanja.
Jangan sampai ada yang ganggu.
Apalagi nyolek dia.
Pengawalan teh standar protokoler.